TNI Angkatan Laut memberi brevet kehormatan Hiu Kencana kepada Ketua DPR RI Puan Maharani.
Selain Puan, sejumlah pejabat juga turut menerima brevet ini.
Upacara penyematan brevet dilakukan di dalam kapal selam KRI Alugoro.
405. Ketua DPR RI Puan Maharani menerima brevet kehormatan Hiu Kencana dari TNI Angkatan Laut.
Puan ditetapkan sebagai warga kehormatan TNI AL.
Penyerahan brevet berlangsung di Dermaga 100 Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Senin 28 November.
Upacara penyematan brevet digelar di dalam kapal selam milik TNI AL, KRI Alugoro 4.
Selain Puan, sejumlah pejabat negara turut menerima brevet Hiu Kencana.
Di antaranya anggota 1 BPK RI Nyoman Adi Suryadiana, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo,
Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman.
Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Fajar Prasetyo.
Dan Wakasa Laksamana Madya TNI Ahmadi Heri Purwono.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono menyatakan,
TNI AL merasa terhormat karena Puan dan pejabat penerima brevet Hiu Kencana lain.
Bersedia ikut merasakan kehidupan pengabdian kapal selam penjaga kedaulatan Indonesia.
Kita berikan kehormatan Hiu Kencana karena atas jasa-jasanya telah ikut memajukan.
Untuk mengembangkan untuk Angkatan Laut, kapal selam pada khususnya.
Dan Angkatan Laut pada umumnya.
Sehingga harapan kami dengan penyematan brevet ini.
Semua ikut bersama-sama sebagai keluarga besar kapal selam.
Saya ikut bertanggung jawab.
Bertanggung jawab terhadap pengembangan kekuatan maupun kemajuan TNI Angkatan Laut.
Ya, khususnya kapal selam kita.
Sebelum memasuki KRI Alugoro, tempat upacara penyematan berlangsung,
Para penerima brevet mendapat briefing dari perwakilan TNI AL.
Kolonel Laut Widya Purwanda.
Puan menjadi orang pertama yang masuk ke KRI Alugoro, disusul pejabat lain.
Di dalam kapal selam, selain penyerahan brevet, acara diisi dengan pengenalan prajurit TNI awak kapal.
Beserta isi dan keunggulan kapal selam.
Saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Kasal yang sudah mengajak kami.
Untuk bisa melihat keseharian, melihat bagaimana KRI Alidoro 405 beserta dengan awaknya.
Apa saja yang mereka lakukan.
Di dalam bagaimana kemudian peralatan yang ada bahkan ditunjukkan.
Apa yang harus dilakukan jika ada situasi kedaruratan.
Bahkan ada torpedonya, jadi KRI ini adalah salah satu KRI yang cukup lengkap.
Untuk menjaga kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Puan Maharani menyatakan DPR siap mengawal pemenuhan Minimum Essential Force atau MIF.
Yang merupakan standar kekuatan pokok dan minimum TNI.
Saat ini MIF telah memasuki tahap ketiga periode 2014.